Salah satu saksi pelapor yang dihadirkan jaksa penuntut umum pada sidang ketujuh ini adalah Muhammad Asroi Saputra.
Pria yang berprofesi sebagai pegawai negeri sipil Kementerian Agama Padang Sidempuan ini.
Membantah tuduhan bahwa dirinya adalah pendukung calon gubernur DKI Jakarta tertentu.
Asroi membeberkan atau memberikan kesaksian lebih dari 120 menit.
Majelis hakim menanyakan dasar pelaporan dan perbedaan BAP di kepolisian.
Masyarakat Padang Sidempuan minta proses hukum yang seadil-adilnya.
Kami minta agama Allah ini dibela.
Meminta tidak ada penistaan agama oleh agama apa pun.
Tidak ada kaitannya dengan pilkada-pilkada.
Tidak satu agama pun boleh dihina di negeri ini.
NKRI harga mati.